Pemerintah memberi nama kereta cepat Jakarta-Bandung dengan nama Whoosh.
Nama itu memiliki kepanjangan waktu hemat operasi optimal dan sistem handal.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menjelaskan nama itu sudah disetujui oleh tim pengarah jenama kereta cepat.
Pemilihan nama ini disebut diberikan setelah tim pemerintah menjajal kereta api cepat.
Nama Whoosh ini dinilai menjadi istilah yang pas saat merasakan kecepatan kereta.
Budi Karya Sumadi mengaku terkejut oleh nama yang diberikan. Ia menilai nama tersebut bagus, bahkan jika dibandingkan dengan kereta cepat Jepang.
Adalah satu ide atau visi Pak Presiden, Pak Jokowi, pemberian identitas Sumatera ini atau merek dan branding yang menjadi ini menjadi satu kebanggaan masyarakat. Namanya adalah Whoosh. Jadi kalau kita bilang tuh Whoosh, Whoosh, Whoosh.
Pak Presiden, Pak Menteri selalu kalau berada dalam kereta itu bus-bus.